Menjelang FIFA Matchday Timnas Indonesia versus Timnas Palestina dan Argentina pertengahan bulan ini,
Pelatihan semakin dimantapkan.
Dan pekan ini pelatihan dilaksanakan di Surabaya, Jawa Timur.
Mendekati lokasi pertandingan Indonesia melawan Palestina 14 Juni esok.
Yang dilaksanakan di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Di sela latihan, Shin Tae-yong menyayangkan.
Belum lengkapnya timnas karena masih mengikuti jadwal klub masing-masing.
Indonesia, Indonesia. Ya, jelang FIFA Matchday akan dilaksanakan pada pertengahan Juni ini.
Di mana tanggal 14 Juni besok ini akan melawan timnas Palestina.
Dan kemudian pada tanggal 19 Juni akan melawan timnas Argentina.
Pemenang dari Piala Dunia 2022.
Maka pemusatan latihan timnas sepak bola Indonesia dilaksanakan di Surabaya, Jawa Timur.
Seperti tampak di belakang saya, ini timnas sedang melakukan latihan.
Di mana dari sekitar 26 anggota inti dari timnas ini mengikuti pelatihan yang
Dengan pelatih dari Shin Tae-yong.
Dan dari 26 tim inti dari timnas ini baru 18 yang hadir.
Di antaranya seperti terlihat di belakang saya.
Ada Marcelino, Rike Kambuaya, Elkan Baggott dan juga Sandy Walsh.
Pemain yang juga ada keturunan dari Surabaya, Jawa Timur.
Nah, mengenai belum lengkapnya dari personil timnas ini.
Di antaranya juga masih ada yang bergabung dengan klub internasional maupun nasional.
Yang masih mengikuti jadwal agenda dari klub.
Termasuk juga masih adanya yang mengikuti Liga 1.
Di antaranya seperti Pratama Arhan, Saine Pattynama, dan Asnawi Mangku Alam.
Para pemain yang berkarir di luar negeri ini masih menjalani jadwal bersama klub masing-masing.
Kemudian juga ada pula pemain yang berkarir di dalam negeri yang belum bergabung.
Mereka adalah Reza Arya, Yakob Sayuri, dan Yance Sayuri.
Yang harus membela PSM Makassar melawan Bali United dalam playoff kualifikasi Liga Champion Asia pada Sabtu malam ini.
Kemudian ada juga Witan Sulaiman dan Rizky Ridho.
Yang sedang mengikuti pemusatan latihan bersama Persija Jakarta.
Dan atas belum lengkapnya dari anggota tim inti timnas ini,
Shin Tae-yong pun mengaku melakukan upaya untuk melengkapinya.
kami sudah menikmati pertandingan
jadi sepertinya kondisinya di bagian bagian
oleh karena itu
즐기다가 지금.
A매치를 맞이했기.
때문에 어떻게.

kami juga ingin menikmati pertandingan

kami juga ingin menikmati pertandingan

kami juga ingin menikmati pertandingan
얘기를 해서 선수들 휴가.
중이지만 조금이라도.
일찍 우리가 소집을.
kami juga ingin menikmati pertandingan
모든 구단에다가.
협조 요청을 해서 모든.

왜 Persija Jakarta?
세트만 우리 선수들 안.
dan kami juga ingin menikmati pertandingan
tapi kebenaran musuhayako ini

이런 부분에 있어서.
서로가 도와줬으면 좋겠다.

Surabaya dilaksanakan sejak tanggal 7 Juni lalu.
Dan untuk di Surabaya sendiri dilaksanakan di antaranya di Gelora Bung Tomo atau GBT dan juga Gor Tor Surabaya.